Sempat viral karena digendong oleh Menteri Sosial Agus Gumiwang.
Bayi bernama Muhammad Akbari Azam.
Korban bencana di Palu akhirnya bertemu dengan orang tuanya.
Azam ditemukan di parit oleh seorang warga usai gempa dan tsunami.
Azam yang masih berusia 2 tahun ini kemudian dibawa ke tempat pengungsian.
Ia terpisah dari orang tuanya.
Dan Azam ini sempat terbawa gelombang tsunami bersama sang nenek Farida.
Pada Jumat 28 September 2000.
Namun sang nenek tak memiliki nasib yang sama dengan dirinya.
Sebelumnya video Azam digendong Mensos.
Agus Gumiwang sempat viral di media sosial.
Agus bahkan berniat untuk mengangkat Azam sebagai anak.
Jika orang tuanya tidak ditemukan.
Dan saat ini nih kita sudah terhubung dengan ibunya Azam, Ibu Surya.
Ibu, selamat pagi.
Alhamdulillah kita melihat Ibu dan juga Surya itu ya.
Azam ya, azam yang sehat ya.
Ibu, jadi gimana Ibu?
Akhirnya Ibu bertemu lagi nih dengan Azam setelah terpisah kurang lebih berapa lama saat itu ya, Bu?
Kurang lebih Pak, hampir 22 jam setelah kejadian.
Kejadian kan menjelang maghrib.
Baik, Ibu bisa diceritakan.
Ini kan Azam sebelumnya bersama neneknya, Ibu Farida, dan akhirnya terpisah dari ibu dan bapak.
Begitu bisa diceritakan Bu awalnya bagaimana sampai bertemu?
Ya, waktu itu kan kami sudah nyari.
Udah nyari Azam.
Yang pada saat waktu kejadian, Azam pergi sama neneknya ke pantai, ke acara festival.
Kami.
Ayah sama kakeknya kan mencari di reruntuhan, kemudian warga yang melihat.
Mengatakan nyari apa, sedang nyari apa, Pak?
Terus warga bilang, sudah ditemukan tadi jam 3 siang, Mbak.
Bayi, anak umur setahun lebih katanya begitu.
Dan sudah diamankan di Rumah Sakit Bhayangkara.
Terus saya ke rumah sakit, ya, saya ketemukan Azam di sana.
Jadi ibu langsung mencari ke lokasi dan ternyata sudah ditolong oleh warga begitu ya.
Sehingga ibu tinggal datang ke posko begitu ya?
Ibu, saat Ibu ke posko dan kemudian bertemu dengan Azam,
Apakah Ibu sudah tahu bahwa Azam sedang ramai dibicarakan oleh masyarakat ya?
Bahwa Azam ini sempat digendong oleh Bapak Menteri saat itu.
Ibu, aduh kasihan Azam.
Mungkin bisa ditenangkan terlebih dahulu, sayang kasihan.
Memendam kerinduan yang teramat sangat ya, Prabu.
Gimana Ibu Azam sekarang kondisinya, Bu, setelah kejadian yang kemarin itu?
Apakah Azam ada perubahan sikap, trauma begitu atau bagaimana, Ibu?
Iya, artinya Pak, kalau sudah menjelang malam.
Pasti dia langsung ketakutan.
Apalagi keadaan sekarang kan masih listrik masih padam, Pak ya.
Dan apalagi ini dengar suara gemuruh sedikit saja dia langsung takut.
Baik, berarti rasa trauma.
Trauma itu masih mendalam.
Sebelumnya tidak pernah seperti itu ya, Ibu ya?
Tidak, tidak, Pak.
Anaknya justru ceria anaknya.
Lalu sekarang Ibu ketika Azam apa namanya trauma begitu, apa yang Ibu lakukan untuk menenangkan Azam?
Ya, kami berusaha, saya bersama ayahnya, kita berusaha peluk terus, berada di sampingnya ya untuk menenangkan.
Seperti itu, Pak.
Karena kita juga kan masih berada di pengungsian ya.
Belum berani untuk pulang kembali ke rumah. Iya.
Sekarang yang ibu butuhkan bersama saudara-saudara di pengungsian dan juga tentunya Azam begitu.
Kira-kira apa Ibu yang kebutuhan yang
Ibu rasakan sekarang mendesak untuk Ibu dapatkan dan Azam?
Artinya kami di sini masih kekurangan bahan-bahan makanan ya, berupa sembako.
Kemudian BBM juga masih sulit.
Ibu Surya, kami juga ingin tahu, ini kemarin kan Azam bersama Ibu Farida, neneknya begitu ya, orang tua dari Ibu Surya.
Kapan Ibu dan apakah saat ini jenazah dari Ibu Farida sudah ditemukan?
Ya, terakhir komunikasi ibu saya ke festival itu sekitar jam 5 lewat.
Sementara kejadian kan pas menjelang maghrib jam.
Ya, dan ibu saya sudah ditemukan hari Minggu.
Minggu jam 10.
Tapi sudah ditemukan di rumah sakit.
Di kantong mayat sudah, Mbak.
Ibu, kami turut berduka cita sedalam-dalamnya atas wafatnya ibunda dari Ibu Surya.
Ibu, ini kembali lagi.
Azam kemarin sempat viral di media sosial dan bahkan hari ini fotonya beredar di mana-mana.
Digendong oleh Pak Agus Gumiwang, Menteri Sosial begitu Ibu.
Dan bahkan kemarin sebelum bertemu dengan ibu dan ayahnya, Pak Agus ini sempat menyebut apabila tidak ditemukan akan diangkat menjadi anak begitu Ibu.
Karena ini pasti momen yang spesial sekali yang bisa Ibu lihat begitu.
Saya berterima kasih kepada teman-teman, saudara-saudara yang telah membantu untuk menemukan anak saya.
Untuk Bapak Menteri, terima kasih apabila ada niat baik mau merawat anak saya.
Saya hanya bisa mengucapkan terima kasih.
Saya tidak bisa membalas apa-apa. Semoga hanya Tuhan yang bisa membalasnya.
Ya, amin Ibu Surya. Kita semua penonton di Indonesia, masyarakat Indonesia sekarang sedang menyaksikan.
Dan kita berdoa yang terbaik untuk ibu.
Dan juga untuk Azam, untuk keluarga terdekat dan juga kerabat-kerabat yang ada di sana agar tetap dalam kondisi sehat. Ya.
Kita harapkan juga ini pemerintah ya yang sekarang sedang menyaksikan dan juga teman-teman yang lain bisa langsung memberikan bantuan ya ke tempat di mana ibu berada.
Terima kasih juga Ibu, apa namanya, Azam ya sekarang ini bisa menjadi satu simbol harapan ya.
Buat mereka yang sekarang sedang kehilangan keluarganya.
Dan alhamdulillah ya Ibu.
Ibu bisa bertemu lagi dengan Azam.
Saya yakin Bu, ini satu hal yang tidak pernah bisa Anda bayangkan.
Kehilangan azam begitu, lalu kemudian bertemu kembali dengan azam.
Jika Ibu tidak berkeberatan bisa ceritakan kepada kami, Bu, saat momen Ibu memeluk Azam pertama kalinya itu seperti apa, Bu?
Pasti bahagia sekali, Pak.
Karena saya tidak menyangka akan menemukan Azam dalam keadaan hidup.
Kami, saya dan keluarga sudah pasrah.
Kami hanya berdoa semoga dipertemukan.
Arti biar meskipun tidak bernyawa lagi, tapi kasih kejelasan seperti apa nasib ibu dan anak saya.
Meskipun ibu saya sudah ternyata sudah tidak ada lagi.
Alhamdulillah Azam ditemukan dalam keadaan hidup.
Kebahagiaan saya, Pak, nggak bisa diungkapkan lah dengan kata-kata.
Sekarang kondisi rumah bagaimana, Ibu? Rumah Ibu dan juga Azam.
Apakah rumahnya masih bisa ditempati atau sudah rusak?
Masih bisa ditempati, ada beberapa kerusakan.
Kerusakan, tapi masih bisa untuk ditempati.
Ya, baik Ibu.
Terima kasih banyak sudah berbagi bersama kami di Good Morning di Trans TV di CNN Indonesia.
Semoga bantuan segera mengalir ya Ibu ke tempat di mana Ibu berada saat ini.
Baik, dan salam kami Ibu untuk Bapak dan juga Azam.
Semoga selalu sehat dan juga untuk semua pengungsi di sana.
Semoga selalu sehat, jangan lupa untuk tetap berdoa dan punya harapan ya Ibu ya.
Iya, terima kasih.
Ya, tadi adalah perbincangan kami ya dengan Ibu Surya ini. Hanum udah nggak.
Saya speechless itu karena apa rasa kehilangan dan juga mendapatkan kebahagiaan di waktu yang sama tidak bisa diungkapkan begitu, Prabu. Ya.
Tidak bisa kita menempatkan diri kita di posisi mereka karena saya yakin sekali ini adalah hal yang tidak mereka duga-duga ya.
Tadi Ibu Surya juga kehilangan ibunya, ibu kandung dari Ibu Surya.
Sehingga nenek dari Azam ini sekarang sudah tidak ada.
Namun demikian, mereka butuh bantuan sekarang ini dari kita semua pemirsa.
Butuh dukungan kita sebagai masyarakat untuk menyatakan kepada mereka, memberikan pesan bahwa kita semua ada untuk kerabat-kerabat kita yang berada di Sulawesi Tengah.